Budiasi, hujan es. Hujan es. Inilah video amatir warga saat terjadi fenomena hujan es.
Di kawasan Dewi Sartika, Cawang, Kramat Jati, Jakarta Timur, Sabtu sore. Hujan es yang bersamaan dengan
Angin tidak begitu mengganggu atau membahayakan warga maupun pengguna jalan dan pengendara yang.
Melintas. RSUD. Pokoknya hujan deras, tahu-tahu muncul hujan es gitu aja, Pak. Paling menitan, sekitar kurang lebih semenit tidak lama. Sementara hujan deras disertai angin di ibu kota juga mengakibatkan sebuah pohon besar.
Tumbang di Jalan Slamet Riyadi, Matraman, Jakarta Timur pada Sabtu sore. Pohon besar ini menutupi
Jalan Slamet Riyadi yang mengarah ke Manggarai, Jakarta Selatan. Tak hanya menutupi jalan, pohon
Juga membuat tiang listrik roboh. Disertai dengan angin. Itu.

Ada korban nggak pada yang tumbang? Pohon tumbang juga terjadi di Jalan Pedati 1.
Cipinang Cempedak, Jatinegara, Jakarta Timur, Sabtu sore. Pohon jenis jambu Jamaika dengan
Tinggi 7 meter dan diameter 30 cm ini menimpa pagar rumah. Angin kencang banget ya. Ada korban, Pak? Ada korban? Ya. Untuk rumah Bapak ini sendiri.
Personel damkar yang dibantu petugas PPSU dan warga bersama-sama mengevakuasi pohon tumbang ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.